Sebagai penawar rasa pedas, saya mau minum es batil.
Langkah ini dilakukan guna menciptakan masa depan berkelanjutan.
Tak taruh di belakang sana.
Akhirnya membawa satu gambaran tersendiri.
Apakah tidak ada bantuan sama sekali untuk sahur maupun berbuka?
Kirain saking dedikasinya gue nginep aja di kantor deh. Enggak ya.
Nasi bakar bambu plus bebek goreng.
Saya sepakat tentu hukum acara itu penting, tidak mungkin membuktikan material kalau hukum formilnya bermasalah.